Usai para sekjen bertemu bersama, Partai Nasdem, PKS, dan PKB sepakat akan melanjutkan koalisi bersama di Pilkada Jakarta.
Sekjen Partai Nasdem bilang pertemuan Jumat malam meneguhkan kesungguhan koalisi Nasdem, PKS, dan PKB di pemilihan Gubernur Jakarta.
Meski belum menentukan siapa yang akan maju menjadi calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Sementara Ketua DPW PKS DKI Jakarta punya keinginan agar bisa memenangkan calon gubernur Jakarta.
Agar seirama dengan kemenangan PKS di pemilihan legislatif Jakarta.
Pertemuan malam ini sebenarnya ingin menunjukkan kepada publik kami sungguh-sungguh berusaha untuk terus mempertahankan koalisi ini sampai pilkada.
Kami akan mulai dari DKI dan mereka DPRD.
DKI ini akan terus melakukan pertemuan.
Minggu depan di PKS, minggu depannya lagi di PKB dan seterusnya.
Kebetulan PKS dapat amanah dari warga Jakarta jadi pemenang.
Dan dengan 18 kursi kita akan sekuat tenaga ya untuk inline dengan gubernurnya.
Menang legislatif, menang gubernur, sehingga perubahan Jakarta akan semakin mudah.
Berdasarkan data rekapitulasi Pilpres wilayah DKI Jakarta,
Pasangan Prabowo Gibran unggul di 2.692.090 12 suara.
dilanjutkan dengan pasangan anies mohaimin dengan dua enam ratus lima puluh tiga tujuh ratus enam puluh dua suara

Perolehan suara 1.115.138.
Sementara itu, Sekjen PKS Abu Bakar Al-Habsyi bicara soal sikap partainya akan bergabung dalam pemerintahan mendatang atau memilih menjadi oposisi.
Abu Bakar menyatakan sikap PKS ini akan diputuskan setelah ada penetapan hasil pemilu.
Dengan mempertimbangkan soal kemaslahatan. Oposisi nggak di oposisi, jam terbang.
Majelis Syuro. Ya, nanti keputusannya mau ke mana, arahnya bagaimana dan sebagainya, kita lihat maslahat.